Terima kasih Anda masih bersama kami di Rumah Pemilu, Saudara.
Koalisi Indonesia Maju mengusulkan Khofifah Indar Parawansa.
Untuk maju dalam Pilkada Jawa Timur 2020.
Bagi Partai Golkar, Khofifah merupakan kader terbaik bangsa.
Yang tepat untuk kembali memimpin Provinsi Jawa Timur.
Jika soal Pilkada Jawa Timur hingga saat ini masih terus dilakukan.
Survei nama-nama terbaik yang akan diusung sekaligus komunikasi antar partai.
Di dalam Koalisi Indonesia Maju ataupun di luar KIM yang masih terus berjalan.
Golkar memang telah mendorong kader terbaik bangsa, yaitu Ibu Khofifah.
Juga sejumlah nama-nama lain kita tampung untuk kita survei.
Kita lihat mana yang terbaik dan juga kita komunikasikan dengan.
Anggota koalisi lainnya, khususnya yang di KIM, untuk kita mendata semua nama-nama.
Sehingga kita bisa membuat pasangan yang terbaik.
Sementara itu, Gubernur Jawa Timur periode 2019-2014 Khofifah Indar Parawansa mengaku. Jadi situ Kembali ke TV dibuat seorang apa
Hingga kini masih terus berkomunikasi dengan PDI Perjuangan soal dukungannya di Pilgub Jawa Timur.
Namun saat ditanya mengenai PDIP yang mengajukan nama untuk calon wakil gubernur Jawa Timur.
Berkomunikasi itu kan setiap saat, dan kita sudah saling mencari titik temu kemungkinan-kemungkinan sinergi.
Di antara seluruh partai-partai yang akan bersama-sama berikhtiar di Jawa Timur ini, ya sama-samalah kita berikhtiar.
Kemarin juga sempat disampaikan Bu kalau untuk wakilnya dari PDIP kira-kira.